Saudara, Kompas TV bekerja sama dengan Tentara Nasional Indonesia.
Kembali menghadirkan program variety show Semarak Satria.
Kisah-kisah humanis dari para prajurit TNI Angkatan Darat.
Akan disajikan dalam episode-episode terbaru Semarak Satria.
Peluncuran program Semarak Satria diresmikan langsung.
Oleh Kepala Pusat Penerangan TNI Mayjen Nugraha Gumilar.
Kepala Dinas Penerangan TNI AD Brigjen Kristome Sianturi.
Dan Kepala Dinas Penerangan TNI AU Marsma Ardi Syahri.
Di ruang Art and Gallery Menara Kompas, Senin siang.
Melihat perjalanan kegiatan Semarak Satria yang sudah dikemas,
Dalam 5 musim sebelumnya.
Menyebut konten seputar militer termasuk yang digemari oleh warganet.
Terkait seberapa hebat Tentara Nasional Indonesia.
Sejajar dengan tingginya jumlah penonton digital Kompas TV.